Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Meski sempat diguyur hujan, permukaan hulu Sungai Ciliwung pada Selasa ini tidak menunjukkan luapan yang signifikan.
Debit air di Bendung Katulampa Bogor, Jawa Barat terpantau bertahan pada level siaga 4.
Ketinggian air 80 cm ini dipastikan mengalirkan volume arus hingga 100 ribu liter air per detiknya dalam kurun 12 jam.
Setelah mengalami banjir bandang seharian kemarin, permukaan hulu Ciliwung hari ini tampak tidak meluap.
Meski sempat diguyur hujan, debit air di Bendung Katulampa Bogor pun bertahan pada level siaga 4 dengan cuaca yang diselimuti mendung tebal.
Sinyal level berwarna hijau dipastikan bertahan sejak tadi malam, namun petugas terus memantau perubahan cuaca di kawasan hulu puncak.
Warga diminta tetap waspada lantaran air yang mengalir ke hilir Ciliwung mencapai 100.000 liter per detiknya.
Dan hingga kini kondisi cuaca di wilayah Bogor dan Puncak terpantau tidak menentu.
Petugas terus mewaspadai curah hujan di hulu Ciliwung yang dapat berdampak kepada kenaikan permukaan sungai sewaktu-waktu.
Pagi ini bertahan pada level siaga 4, KMA masih bertahan 80 cm, dalam kubikasi masih 90 meter kubik per detik, pagi ini bertahan, mulai dari dini hari sampai sekarang bertahan. Kru 3 kembali 214. Pak, kalau untuk kondisi cuaca sendiri Pak di kawasan hulu seperti apa Pak? Kita monitor di kawasan hulu masih cenderung.

hujan cenderung bingung salur
Itu yang kita perlu waspadai di kawasan puncak.